Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menegaskan.
Presiden Joko Widodo sudah oke soal subsidi kendaraan listrik.
Dan bakal menerbitkan peraturan Menteri Keuangan pada Maret 2022.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Luhut menyatakan bahwa subsidi kendaraan listrik itu
Diambil dari APBN saat ditemui Senin lalu.
Tetapi Luhut menyebut nilai subsidinya masih dihitung Kementerian Keuangan.
Namun Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Arifin Tasrif menegaskan.
Subsidi pembelian motor listrik sebesar 7 juta rupiah.
Subsidi itu berlaku Maret 2023 untuk motor listrik baru dan konversi.
Ia menargetkan ada 50 ribu unit motor konversi tahun ini.
Sementara untuk pembelian motor listrik baru, Arifin mengatakan targetnya kurang lebih tak jauh beda.
Sementara untuk mobil listrik subsidinya berupa keringanan pajak pertambahan nilai atau PPN.
Pemerintah setidaknya harus merogoh kocek sampai 350 miliar rupiah.
Untuk memenuhi target subsidi 50 ribu unit motor listrik konversi di tahun 2024.
Tambahan 350 miliar rupiah juga harus dikeluarkan jika jumlah motor listrik baru.
Yang disubsidi sama di angka 50 ribu unit.
Berarti pemerintah setidaknya perlu menyiapkan dana hingga 700 miliar rupiah.
Untuk subsidi 100 ribu motor listrik.
Di sisi lain, Direktur Jenderal Anggaran Kemenku Isa Rahmatarwata
Mensinyalkan angka 7 juta rupiah itu belum pasti.
Ia mengatakan sampai saat ini belum ada pos di APBN untuk insentif kendaraan listrik.
Dan hal itu masih dibahas oleh Badan Kebijakan Fiskal.
Cnnindonesia.com telah mencoba mengonfirmasi besaran subsidi yang akan dikeluarkan pemerintah.
Dan kapan waktu terbit PMK kepada Kepala Badan Kebijakan Fiskal Febrio Nathan Kacaribu.
Namun hingga berita ini diturunkan, Febrio belum memberikan jawaban.